Pemandangan sangat berbeda ya kalau kita bandingkan dengan semua kisah yang hadir dari Bumi Langit Cinematic Universe.
Film ini bercerita tentang persahabatan remaja plus sajian penuh aksi superhero yang merupakan adaptasi dari kisah webtoon dengan judul yang sama.
Kalau kita lihat lini masa, saya scrolling ya, udah riuh banget dengan kemunculan Riani dan gengnya dalam Virgo and the Sparklings.
Langsung aja kita ngobrol dengan para pemainnya dari Virgo and the Sparklings.
Ada Zara Adisti dan juga ada Ashira Zamita.
Hai, apa kabar?
Bergabung juga di tengah dedek-dedek gemas ini ada om-om, bapak.
Ada sutradara Odi C. Harahap. Halo Bang Odi, apa kabar?
Kabar baik ya.
Seru banget kedatangan kalian ke sini.
Harusnya berlima ya satu geng?
Harusnya berempat satu geng.
Tapi di sini nggak apa-apa diwakilin.
Sama dua orang, ada Zara dan juga Ashira.
Riani dan juga Monica, benar?
Boleh dong dijelasin sedikit karakter kalian berdua itu seperti apa sih dalam film ini?
Aku berperan sebagai Monica. Jadi Monica itu drummer di dalam sebuah band The Virgos.
Aslinya bisa main drum?
Alhamdulillah bisa. Itu yang bikin saya terpilih sebenarnya.
Tidak ya?
Ya, terus di dalam band itu ada vokalisnya yaitu Riani, Zara, dan satu lagi Satin Zaneta sebagai Usi keyboardist.
Oke, dan kalau Riani?
Iya, aku Zara berperan sebagai Riani di Virgo and the Sparklings.
Di The Virgos, di bandnya aku sebagai vokalis dan gitaris.
Kalau karakternya Riani sendiri, dia memang anak yang
Apa ya, yang merasa beda dari yang lain karena punya kekuatan ini, punya kelebihan ini, yang nggak bisa ngendalin kekuatannya.
Ngerasa insecure terus.
Tapi setelah ketemu gengnya,

ngerasa insecure terus

Ini kan di antara semua film dari Bumi Langit Cinematic Universe, ini yang apa ya, fresh banget.
Remaja, energinya beda banget deh dari dua film sebelumnya ya, dari Sri Asih dan juga Gundala.
Saya harus ke Bang Odi. Ini ketika ditawari pertama untuk menggarap film Virgo and Sparklings, artinya lihat webtoonnya dulu.
Pengembangannya seperti apa?
pengembangannya seperti apa
Sebenarnya kalau pas ditawarin pertama itu shock dan happy.
Saya nggak tahu.
Shock karena tiba-tiba oh, ditawarin ke saya, terus nggak pakai pikir panjang langsung oh.
Nggak pakai mikir.
Nggak pakai mikir. Abis itu baru tuh baru saya research, nih Virgo nih siapa sih gitu.
Dan memang berbeda moodnya dari yang lain karena satu remaja.
Gitu. Jadi itu yang harus diusung.
Dan karena dari webtoon, jadi vibe mood webtoonnya tuh yang harus disamain lah. Dijaga ya.
Maksudnya biar karena tuh webtoonnya kan laku banget.
Yes, gitu. Di satu.
Pembacaannya tuh banyak banget gitu.
Jadi kita juga tidak mau mengkhianati si pembaca ini.
Paling nggak kita punya feel atau semangat yang sama dengan si webtoon itu.
Oke, artinya pengembangannya nggak begitu jauh sebetulnya dengan webtoonnya ya?
Sebenarnya lumayan jauh, satu yang pasti jauh.
Di webtoon itu kuliah, di sini kita bikin jadi SMA.
Itu udah paling jauh tuh.
Tapi makanya semangatnya atau feel-nya tuh pengennya tetap sama dengan si webtoon itu. Gitu.
Makanya nggak mungkin kita bikin dark atau ini apa segala macem plus remaja pula kan.
Remaja jadi vibe-nya tuh emang harus steady fun.
Terus ini ada band, ada band-bandannya, ada superhero-nya, ada sisterhood-nya gitu.
Jadi itu yang emang digawanginnya ke sana gitu.
Dan emang cocok banget dengan dua karakter ini ya.
Tapi kalau melihat latar belakang Bang Odi sebelumnya, kita tahu film fun tuh udah kayak makanan Bang Odi gitu ya.
Sulit nggak sih akhirnya superhero sama fun ini kemudian di mix?
Ya, itu tantangan tersendiri sih.
Lihat saya untuk masuk ke dunia remaja.
Itu tantangan sendiri, maksudnya remaja yang sekarang tuh seperti apa sih?
Untungnya ya mereka udah pas lah dengan.
Justru bolak-balik nih belajarnya.
Terus ada bandnya gitu, si musiknya itu.
Terus ada actionnya gitu.
Itu yang justru elemen-elemennya maksud kesannya kayak percampuran genre di dalam satu film.
Itu yang tantangan nih, jangan berat di sini, jangan berat.
Itu harus nyatu.
Nyatu menjadi satu.
Karya tersendiri kan.
Plus dari webtoon.
Masuk ke dunia itu tuh yang.
Tapi selain jadi tantangan artinya ini akhirnya jadi pembeda ya?
Sekarang harus loncat-loncatan, harus.
Pertama kali film action, capeknya luar biasa pasti.
Gimana akhirnya menanggapi?
Bukan luar biasa lagi sih.
Sih, ini lebih dari luar biasa sih.
Ada level di atas luar biasa itu ya.
Gimana ketika awalnya kamu nyangka nggak akan secapek ini dan sepuas ini dengan hasilnya?
Kalau ditanya nyangka apa enggak, ini di luar sangka-sangka aku sendiri sih.
Ketika jalanin syutingnya pun untungnya tetap fun.
Biarpun ini berat dijalaninnya, maaf ya Pak, jujur aja berat banget karena.
Kayak ternyata ternyata Ya, aku tahu kok. Iya, reveal the truth.
Ternyata.
Ternyata film action tuh ya satu pergerakan.
Karena kan koreografi ya, dihafalin gitu.
Pergerakan tuh bisa berapa shot, bisa berkali-kali.
Dan kadang tuh kita di ruang tunggu bisa yang sampai kayak, "Ah, capek."
Udah mau pulang. Gitu. Pengen udah, bisa gak sih? Jujur, jujur.
Apalagi di hari terakhir syuting, aku inget banget itu.
Kita syuting di studio.
Kita semua udah yang kayak gini pakai selimut masing-masing kayak.
Ini kapan selesai?
Jadi ada satu scene yang diambil 2 hari ya, Pak?
Itu yang di studio itu spesial banget scene-nya.
Dan pas kemarin nonton sampai special screening di Bandung juga kemarin.
Ngeliat respon penontonnya, tepuk tangan, ketawa, itu terbayarkan semua capeknya.
Dengan keringat yang keluar itu?
Iya, semoga ya. Keringat dan air mata ya.
Keringat dan air mata.
Ashira main drum di situ, kemudian harus juga belajar dengan para senior di dalamnya.
Action juga kan?
Apa momen yang gak bakalan terlupakan?
Pastinya karena aku tuh emang suka banget musik dari dulu.
Dan FYI aku udah tahu Zara kan.
Udah teman-teman sama Zara sebelumnya.
Pas tau dia jadi Virgo, terus ada si Virgo Talent Search waktu itu.
Sempat dicari sebenarnya sih.
Dicari untuk bagian dari bandnya. Jadi
Jadi pertama kali pemeran utama muncul itu.
Mencari bakat lain.
Iya, dan memang belum ketemu waktu itu ya.
Terus aku tuh sempet yang aduh pengen lagi gitu loh.
Tapi itu masih jauh dari sebelum aku akhirnya diundang buat casting ya.
Pas diundang, loh tiba-tiba keterima, aku juga kaget.
Jadi akhirnya pas proses syutingnya aku berusaha untuk sebelievable mungkin as a drummer.
Walaupun di dunia nyata bukan drummer beneran ya.
Cuman aku sangat mengapresiasi chemistry sih.
Kayak chemistry antara The Sparklings dan juga dengan kru-kru dengan Omocha yang.
Wah, anak muda banget nih Om Ocha.
Berusaha masuk ke dunia anak muda.
Suasana syutingnya tuh fun banget.
Jadi ya itu sangat berkesan sih buat aku.
Jadi nggak bakal terlupakan ya.
Nggak bakal terlupakan.
Banyak ketawanya yang beneran.
Nggak di actingin, itu beneran ketawanya.
Tapi gini, kalau melihat banyak banget sambutan positif untuk film ini.
Kalian juga udah ke Bandung kemarin ya untuk talent search juga ya.
Untuk mencari superhero superhero di Bandung.
Jadi kita ke dua SMA, ada di SMK Telkom sama di SMA Negeri 9 Bandung kemarin.
Aku sama teman-teman yang lain sengaja datang ke sana untuk nyari Virgonya di sekolah-sekolah sana.
Dan banyak banget ternyata siswa-siswi yang berprestasi.
Ada yang udah go internasional membanggakan nama sekolahnya, ada yang bikin aplikasi, ada macam-macam lah.
Dan itu film kita kan punya tagline sendiri.
Kayak menyelamatkan dunia bukanlah hanya hak orang dewasa.
Itu yang mau kita sampaikan ke penonton nanti sih.
Kalau ya kita yang masih muda-muda ya harus berani bersuara gitu.
Dan berani aja nunjukin diri lo tuh apa, punya apa, jangan takut gitu.
Nah, pesan itu apa yang akhirnya kemudian diharapkan dari teman-teman?
Pesan yang dimunculkan. Saya harus ke Bang Odi melihat vibes-nya yang sangat tinggi.
Ya, kalau kita lihat di sosial media ini semua orang pengen tahu nih.
Harapannya itu apa untuk para penonton?
Harapannya sih yang pasti untuk film ini itu diapresiasi sama banyak orang ya.
Maksudnya dari remaja, keluarga dan segala macam.

Karena ini yaitu anak muda yang berusaha bersuara dan menemukan.

Berani menampilkan siapa dirinya. Gitu.
Jadi harapannya sih penontonnya banyak ya.
Gitu. Amin. Biar diapresiasi juga sama mereka gitu.
Karena saya yakin sih kerja keras kita semua ini cukup menyenangkan untuk ditonton.
At least pesannya sih harus sampai ya sama penonton.
Karena encourage anak muda juga supaya bisa lebih vokal lagi.
Bisa jadi superhero at least untuk dirinya sendiri.

Sampai akhirnya kita punya kabar nih kalau lisensi intellectual property ya.
Jadi katanya akan masuk dalam serial Korea.

Bangga lagi kayak anak bangsa. Yes.
Menurut Bang Odi, kenapa akhirnya ada satu hal yang

Menarik perhatian industri Korea Selatan.
Udah pasti ceritanya sih, maksudnya dari
Udah pasti mereka melihat webtoonnya kan gitu.
Webtoonnya dengan pembaca yang segitu banyak.
Ratusan juta pembaca, puluhan.
Terus udah ditranslate ke berbagai Bahasa. puluhan bahasa.
Jadi kan, oh ini masuk ke mana-mana nih gitu.
Berarti masuk juga ke mereka.
Apalagi webtoon kan sebenarnya linknya mereka ya.
Gitu.
Vibe itu, cerita itu, nuansanya.
Pasti mereka merasa ini lebih relate juga nih.
Pasti di Korea situ.
Makanya mereka berani untuk membeli lisensi atau rights hak ciptanya gitu.
Mereka menurut saya ya gitu.
Pasti penilaian mereka ini bisa diadapt ke apa budayanya mereka.
Dengan cerita-cerita yang bisa dikembangkan lagi.
Mungkin lebih liar lagi di Korea Selatan.
Karena karakternya kan solid banget gitu.
Kalau di webtoon dan solid juga di film. Ini.
Kenapa kita semua harus nonton film Virgo?
Kalau boleh jujur ya, kalaupun bukan aku yang main,
Terlepas dari siapa pun yang main.
Karena aku kan udah sempat baca webtoonnya juga gitu.
Dan sempat discuss sama teman-teman.
Bahwa film Virgo ini adalah sebuah woman empowerment juga.
Buat anak muda dan buat terutama perempuan gitu.
Yang bisa menyuarakan suaranya.
Terus kayak semua unsur tuh ada di film ini gitu.
Kita punya unsur musiknya.
Bahkan hubungan dengan orang tua.
Antara anak dan orang tua.
Iya, dan dengan keluarga itu juga kental.
Ini bisa buat semua umur loh.
Tapi bisa bawa adik.
Bisa bawa Sepupu.
Dan salah satu yang unsur menarik buat aku.
Adalah karena musiknya punya beberapa original soundtrack.
Kita juga bakal bisa diajak konser bareng di studio gitu.
Ada project lain di luar film.
Setidaknya kan bisa langsung di search nih.
Apa sih lagunya?
Emang eye catchy banget sih.
Ya, lagu itu.
Zara, kenapa kita harus nonton film ini?
Kita kebetulan udah nonton kemarin duluan.
Nontonnya tuh dibikin ketawa-ketawa.
Tapi sambil dapat pesan-pesan pentingnya juga.
Untuk anak-anak muda.
Untuk orang tua.
Dari kata.
Cila ini film untuk semua umur.
Jadi bisa ajak siapa pun yang mau diajak gitu.
Nggak perlu kayak.
Semua bisa Sekarang bisa. Semua bisa ikut.
Aksi dari Virgo and the Sparkling.
Nanti kita tunggu bagaimana aksi dari Zara Adisti.
Dan juga gengnya.
Untuk main musik.
Pegal hati lebih sakit dari kaki.
Semoga nggak salah.
Benar. Terima kasih banyak Bang Odi Harahap.
Terima kasih banyak Zara Adhisty.
Terima kasih banyak Ashira Zamita.
Aksi dari Zara Adisti dan kawan-kawan dalam